Sementara itu, kemarau panjang tahun ini membuat ratusan kera jenis ekor panjang di kawasan wisata Pantai Papuma Jember turun gunung dan menyerang pengunjung wisata yang membawa makanan.
Serangan kera ini diduga dipicu menipisnya ketersediaan makanan seperti tumbuh-tumbuhan di hutan akibat kekeringan.
Pengunjung kawasan wisata Pantai Papuma di Jember harus lebih hati-hati saat musim kemarau seperti saat ini.
Saat ini, ratusan kera jenis ekor panjang turun gunung untuk mencari makanan.
Ratusan kera tersebut bahkan sering menyerang pengunjung yang membawa makanan.
Selain mengambil makanan pengunjung, hampir setiap hari di musim kemarau ini, kera selalu mengambil makanan di warung pedagang yang ada di sekitar bibir pantai.
Serangan kera ini selalu terjadi di saat musim kemarau, di mana cadangan makanan di dalam hutan menipis akibat banyaknya tumbuhan yang kering.
Karena sekarang sudah musim kemarau sehingga makanan yang ada di hutan itu sudah berkurang.
Ada eksodus turun ke obyek.
Ya. Nah, ini saya mengharapkan kepada pengunjung di Papuma untuk lebih hati-hati dalam membawa tas dan makanan, utamanya kantong plastik yang ada makanannya.
Meski tak sampai menyerang fisik, namun serangan membuat sebagian pengunjung terkejut.
Kaget banget, apalagi keranya datang ngambil makanan yang ada di sepeda motor.
Kita kebetulan bawa bekal nasi, kok langsung kerannya datang, nasinya langsung dimakan.
Lari semua yang takut, soalnya keranya ada juga naik di atas pohon.
Di kawasan wisata Papuma sendiri ada tiga jenis kera, yaitu kera ekor panjang, lutung, dan kera emas kekuningan.
Sedangkan populasi terbanyak adalah kera jenis ekor panjang dengan bulu berwarna abu-abu.
Pihak pengelola wisata sendiri telah melakukan koordinasi dengan BKSDA Wilayah 3 Jawa Timur di Jember untuk mengurangi populasi kera ekor panjang.
Syaiful Kusmandani, Jember.